Rekan-rekan kita yang sengsara di sana.
Solihin alias Dulo, salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS.
Mengaku juga tertipu dengan sosok fiktif Aki Banyu ciptaan Wowon.
Pengakuan ini disampaikan Dulo saat penyidik Direskrimum Polda Metro Jaya memeriksanya.
Duloh yang berusia 63 tahun mengaku tergiur iming-iming uang 500 juta rupiah.
Yang dijanjikan Wowon jika membunuh korban sesuai perintah Aki Banyu.
Dulo mengaku dirinya membunuh 7 orang dari 9 orang korban.
Dulo juga mengaku tidak bisa menolak karena perintah Aki Banyu disampaikan melalui ponsel.
Sementara Wowon selalu mengelak untuk mempertemukannya dengan Aki Banyu.
Ki Banyu, bilangnya Ki Banyu.
Di Bandung Kabupaten Bogor.

Itu udah ketangkap mah si Wawan yang melakukan.
Lamun maneh hayang sukses.
Sok turutkeun aing cek aing teh.
Aing sebagai Ki Banyu nu aya di dasar laut.
Sebelumnya, polisi mengungkap sosok Aki Banyu adalah sosok fiktif yang diciptakan Wowon Erawan.
Agar percaya pada penggandaan uang.
Saat pemeriksaan, Wowon mempraktikkan bagaimana suaranya berubah menjadi suara Aki Banyu.
Yang selama ini didengar korban melalui ponsel.
Ya seperti kieu, Pak. Nyarios.
Hai, barudak, percaya teu?
Ka aing, maneh hayang sukses teu cek dek teh. Ya.
Lamun maneh hayang sukses, sok turutkeun aing, cek aing teh. Tah, aing sebagai Ki Banyu nu aya di dasar laut. Tah.
Pak. Jadi baru.
Tipper.
Caranya.
Ka sim kuring kitu. Tah eta.
Polisi juga sebelumnya mengungkap 11 tenaga kerja wanita.
Yang menjadi korban penipuan bermodus penggandaan uang oleh Wowon Erawan.
Dua di antaranya, Farida dan Siti, sudah tewas di tangan Wowon CS.
Total pembunuhan berantai yang dilakukan Wowon CS memakan korban 9 nyawa.
Pekan lalu, Aslem dan Hana, dua dari 11 TKW korban penipuan Wowon.
Tampil di hadapan awak media.
Dengan berlinang air mata, Aslem dan Hana mengaku bersyukur lolos dari maut.
Lantaran berhalangan untuk bertemu Dede.
Salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS pada Desember lalu.
Pada Selasa malam, keduanya mendatangi Mapolres Cianjur, Jawa Barat.
Keduanya mengaku sudah mengirim uang
Ratusan juta rupiah ke Wowon dan kelompoknya.
Secara bertahap sejak 2018 hingga 2019.
Mereka mengaku tidak merasa curiga karena korban lainnya.
Yakni Siti kerap kali meyakinkan mereka melihat Wowon menggandakan uang.
Hana akhirnya berhenti mengirim uang setelah Siti tidak bisa dihubungi.
Dan dinyatakan meninggal di perairan di daerah Bali.
Hingga saat ini polisi terus mendalami kasus ini.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.